Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Nikita Mirzani kembali dilaporkan ke polisi.
Kali ini, aktivis Betawi melaporkan Nikita atas dugaan penodaan agama dan juga pornografi.
Nikita dilaporkan ke Bareskrim oleh aktivis Betawi yang pernah terlibat kasus bom ikan, Jalih Pitung.
Datang ke gedung Bareskrim Polri Selasa siang, aktivis Betawi Muhyiddin Jalih alias Jalih Pitung.
Melaporkan artis Nikita Mirzani ke polisi.
Jali melaporkan Nikita telah melakukan penodaan agama dan menghina ulama.
Jali berpendapat Nikita dapat mengusik kehidupan berbangsa dengan aksinya menghina Rizieq Shihab.
Didampingi penasihat hukum, Jalih Pitoeng yang pernah terlibat kasus bom ikan Oktober 2019 lalu.
Juga meminta kepada salah satu televisi swasta untuk tidak mengontraknya lagi.
Menurutnya, masih banyak artis lain yang berprestasi.
Jalih dengan pengacaranya juga mengadukan Nikita Mirzani atas tindakan pornografi pada tahun 2000.
Yang pertama tentang ujaran kebencian, penistaan agama yang berkaitan dengan terganggunya hubungan toleransi antar umat beragama.